Berita pilihan lainnya, Saudara, viral minum miras di Mapolres.
Empat orang perempuan minum miras dan merokok di kantor polisi.
Satu orang pria yang terlibat saat kejadian diduga anggota kepolisian.
Video yang memperlihatkan empat orang perempuan merokok sambil mengkonsumsi miras.
Di salah satu ruang Mapolsek Sikka, Nusa Tenggara Timur, viral di media sosial.
Dalam video terekam, seorang pria yang diduga anggota polisi ikut menemani empat perempuan itu.
Menuai banyak perhatian, Kapolres Sikka membantah dugaan pria yang ada di dalam video merupakan anggota kepolisian.
Namun ia membenarkan rekaman itu terjadi di salah satu ruangan Mapolres Sikka.
Saat itu, empat perempuan tersebut diketahui datang ke Mapolres Sikka untuk menyelesaikan kasus perkelahian antara mereka.
Dilakukan di ruangan lain, mereka justru minum minuman keras dan merokok di Mapolres Sikka tanpa sepengetahuan petugas.
Jadi sebenarnya empat orang gadis itu datang ke Polres.
Itu mereka minta tolong pada Polres untuk menyelesaikan perkelahian antara mereka.
Nah, mereka itu ada di ruangan lain.
Video yang beredar bahwa mereka minum-minum sama anggota.
Kemudian ada anggota yang terlibat, tidak.
Itu mereka bukan sama anggota.
Menindaklanjuti kejadian itu, anggota piket pada saat kejadian sudah diperiksa dan diberi hukuman karena lalai dalam melakukan penjagaan.
Sementara keempat perempuan dalam video itu telah dipanggil untuk dimintai klarifikasi. Citos Natun, Kompas TV, Sikka, Nusa Tenggara Timur.